Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Silviana Murni menyatakan surat pengunduran dirinya sebagai pegawai negeri sudah diajukan.
Menurut calon wakil gubernur pasangan Agus Harimurti Yudhoyono ini, surat pengunduran dirinya sudah ia berikan ke gubernur.
Meski telah ditetapkan sebagai calon wakil gubernur, surat pengunduran diri itu masih dalam proses administrasi sebelum nantinya segera diserahkan ke KPU Provinsi DKI Jakarta.
Sebelumnya KPU DKI Jakarta memberi kelonggaran waktu pengajuan pengunduran diri birokrat di Pemprov DKI selama 60 hari. Nah, persoalannya bahwa ini ada prosedur, proses administrasi yang harus mengeluarkan ada Departemen Dalam Negeri, itu artinya bukan di kewenangan saya lagi karena saya sudah disetujui oleh gubernur saya. Dengan ditetapkannya sebagai saya pasangan calon, dengan penetapan kemarin dan mendapat